Lu simpen baik-baik deh tuh baju koko.
Di lapak lu masing-masing. Nanti.
Musola. Iya, Bang. Ngar.
Alhamdulillah.
ngerti lu pak d
ngerti pak d
Seneng liat orang susah.
Susah ngeliat orang senang.
Jangan fitnah antum.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Surat Al-Baqarah.
Rasul, sama Rasul disuruh diulang lagi tuh.
Itu artinya apa? Apa?
Apa itu? Itu nggak sah tuh, Bang, sholatnya tuh, Bang.
Nah, lu pada tahu kan, gue nih yang megang pasar genjing.
Kagak ada titik, kagak ada koma.
Udah gitu, lu main tinggalin gue begitu aja, bakal gue apain?
Gulung, Bang. Gulung.
Bakal gua apain? Ditulung, Bang.
Makanya sholat itu kudu ada tumaninahnya.
Kudu ada tartilnya nih.
Jangan kayak burung matok.
Gue ngetok gini nih. Tuk, tuk, tuk, tuk, tuk.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tuk tuk tuk tuk tuk tuk tuk.
Mana ada burung tuh.
Bang.
ya nanti bang